Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Hour.
Presiden Joko Widodo mengatakan
Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali.
Sudah menyatakan pengunduran diri secara informal.
Meski demikian, Presiden masih belum secara resmi menunjuk penggantinya.
Hal ini dikatakan Jokowi saat meninjau Kali Ciliwung.
Sebagai antisipasi banjir di Jakarta pada Selasa pagi.
Secara resmi belum.
Gantinya nanti kalau sudah ada resminya baru saya bicara.